Saya lagi gak kepengen.
Ini teh telur asin, Po.
Cuma telur asin doang juga.
Belagu banget lu.
Ih, ini teh bukan sembarang telur asin, Po.
Ini telur asin.
Hadiah dari Neng Rika.
Lu kenapa sih?
Dari kemarin manyun aja.
Saya nggak mau bahas, Pok.
Udah, jangan dibahas.
Dia jadi galau dan sedih.
Kalau kita bahas.
Soalnya kan sekarang Pur udah gak temenan lagi.
Sama Neng Ani di Facebook.
Barusan lu bahas persoalan gue.
Saya kan cuma ngasih tahu Pomumun.
Berarti lu emang lagi sedih ya?
Kelihatannya sih.
Gula putih manis rasanya.
Ke pasar beli celana.
Ini gue mau datengin.
Biar jadi contoh buat anak muda.
Jangan pas Lebaran doang.
Gue udah tahu.
Agak usah dikasih tahu.
Kagak usah sedih.
Gua aja yang ditinggal berlayar jauh sama laki gua lama.
Tapi Mpok kan udah nikah.
Statusnya udah jelas.
Saya belum nikah.
Sekarang lagi di Laut Karibia.
Yang presidennya dulu itu.
Muammar hadapi ya?
Semoga baik baik aja ya, Pok.
Ada apaan di Karibia?
Karibia kan lagi perang saudara, Pok.
Mudah-mudahan laki gue kagak apa-apa ya Allah.
Yang bener apa lu, Pur?
Ke rumah ojak.
Gue juga mau ke sono.
Lu tahu persoalan kemarin, Mai?
Ini baru mau nanya sama si Tati.
Udah selesai kok, Mai, urusannya.
Si Ojak agak salah.
tidak ada yang nampak
Iya, si Ojak kagak salah.
Ada saksinya Pak Sopian.
Dikira si Jamila.
Oh, seperti itu.
Jadi si Ojak kagak salah?
Pur, bawanya jangan ngebut ya.
Pur, rezeki mah gak ke mana.
Lu mau kan maafin gua sama keluarga gua?
Babe sih punya anak kayak gitu.
Diajarin yang bener, Be.
Jangan keburu emosi.
Kalau kayak gini kan jatuh jatuhnya fitnah.
Untung ada Pak Sopian yang ngeliat.
Kan si Ojak kudu ganti rugi.
Padahal dia kagak salah.
Kemarin gue udah marahin si Jamila.
Facebook gue belum diterima juga sama Ani.
Mereka beneran jadi ya.
Ani dari kemarin gak mau ngangkat telepon gue.
Elah Pur, udah ngapa samperin aja.
Lagian pakai Facebook-Facebookan segala.
Pusing pala gue dengerinnya.
Kalau Ani tahu.
Kalau gue sengaja delete Facebooknya.
Handphone lo kesambar petir kek.
Bener juga ya lu ya.
Ya iyalah, gua tahu gue bener.
Dari mana?
Dari tadi sini aja.
Tadinya gue mau ke masjid.
Makanya jangan banyakan makan ikan sumur.